Aku akan kasih tahu papa apa yang terjadi ya.
Sekarang coba deh nanti aku minta dia untuk laporin masalah ini ke polisi.
Kabarin papa terus ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya mah, semuanya baik-baik aja.
Kalau menurut saya, Sienna itu cocok untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Kamu kenapa sih kok belakangan ini sering hilang?
Ya, mama kan bilang kita harus tegas.
Iya, memang kita harus tegas, Pak.
Kita nggak boleh lemah.
Kalau sampai Elsa tahu, nanti dia akan ngulangin lagi besok-besok.
Dan nanti Elsa berpikir kalau kita ini main-main sama aturan dan nasihat kita sendiri.

Ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aja ya. Tapi nanti.
Aku minta tolong ke Andin soal Elsa.
Aku paham sih, pasti banyak yang gak suka Elsa.
Tapi biar bagaimanapun Elsa anak aku juga.
Dan Andin, biar bagaimanapun, Elsa itu adiknya.
Aduh, Mbak Elsa nyampe nyelonong aja sih, kan saya udah bilang.
Saya anterin sono ke dalamnya.
Apalagi sih Uya, saya mau ketemu sama Al.
Kata Pak Bos, Mbak Elsa suruh nunggu di situ tuh.
Iya, Pak Bos bilangnya begitu. Mbak Elsa nunggunya di situ.
Ngapain saya nunggu di luar, hah?
Ya, itu perintah Pak Bos.
Bu Elsa suruh nunggunya di situ.
Enggak, saya nggak mau ya.
Harus berapa kali saya kasih tahu kamu ya?
Saya adiknya Andin, pemilik rumah ini juga. Kenapa sih?
Ya, saya kan hanya menjalankan tugas dari Pak Bos, Bu.
Enggak, saya mau masuk.
Waduh, Bu, jangan dipaksa begitu, Bu. Saya nunggu di dalam aja. Nanti saya yang dimarahin, Bu.
Enggak, saya mau masuk. Saya nunggu Al di dalam aja.
Tapi Saya yang nyuruh Uya.
Kenapa? Gak suka?
Jadi kita ngobrol di sini, Al.
Ya kalau memang nggak suka bisa pulang.
Sebenarnya gue masih agak takut sih ketemu Al.
Enaknya jadi ngomong gak ya?
Jadi gini, Al.
Sebenarnya Elsa ketemu sama Mas Al mau ngomongin apa sih?
Penasaran banget loh.
Loh, Elsa, ngapain di sini?
Aku juga nggak tahu, mungkin nanti Mas Al mungkin mau cerita sama aku.
Aduh, apalagi sih itu?
Sebentar ya, Ma. Papa nelfon.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini nak, Papa mau kasih tahu kamu.
Papa sebenarnya diam-diam nganterin makanan ke tempatnya Elsa di rumah Sienna.
Tapi papa minta kamu jangan kasih tahu siapa siapa ya.
Iya, terus terus?
Papa dengar dan Papa lihat juga.
Kaca rumahnya Sienna itu dilempari batu sama orang.
Papa tahu dari mana?
Ya, Papa dengar dari orang rumahnya Sienna.
Nah.
Ya ampun, serem banget, Pak.
Sampai ada orang yang lempar batu ke rumah.
Nah itulah, itu yang bikin papa khawatir nak.
Papa khawatirnya ini orang yang punya niat jahat sama Elsa.
Orang suruhannya Ricky.
Kebetulan Elsa lagi ada di rumah nih, lagi ngobrol sama Mas Al.
Tapi aku gak tahu apa yang diobrolin.
Aduh, moga-moga nggak bikin kerusuhan ya.
Ya semoga lah ya, Pak.
Tapi aku bingung deh.
Elsa tahu diperlakukan seperti itu, tapi kenapa nggak dilapor ke polisi ya?
Ya memang benar, Sienna.
Harusnya Elsa yang melaporkan.
Tapi papa penasaran sih, Nak.
Ada urusan apa?
Nanti aku akan kasih tahu papa apa yang terjadi ya.
Sekarang coba deh nanti aku minta dia untuk laporin masalah ini ke polisi.
Kabarin papa terus ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya mah, semuanya baik-baik aja.
Kalau menurut saya, Sienna itu cocok untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Karena mau bagaimanapun Sienna itu pernah punya nama besar, Al.
Ditambah dia punya followers yang banyak.
Kalau untuk sekarang kayaknya kamu nggak akan rugi deh untuk meng-hire dia.
Karena dia sekarang gak mahal-mahal banget kok, Al.
Tapi kalau saran saya sih kamu ambil aja Al.
Bagus kok dia jadi brand Maharatu.
Ini kamu sekarang jadi salesnya Sienna.
Ya saya cuma promosiin aja yang bagus.
Saya itu sedikit demi sedikit sudah mengerti sifat kamu seperti apa.
Saya langsung ke poin aja ya.
Pasti kamu punya tujuan kan?
Ngomong aja tujuannya apa.

Lagian saya itu belum full mengurus semua pekerjaan saya di kantor.
Memang semua keputusan itu sama saya, Pak.
Tapi saya juga harus sharing ke manajemen.
Nah, itu dia maksud saya.
Kamu langsung ngomongin aja ke manajer.
Ya masalahnya saya nggak mau.
Ini Mbak Elsa udah mau pulang.
Tolong diantarin ya.
Baik, Pak Bos.
Mari Bu Elsa, saya antar ke depan.
Kalau perlu saya panggilin ojeknya.
Boim Boim, gerbang buka.
Gak ada sopan-sopannya ya narik-narik.
Maaf Mbak Elsa, saya hanya menunjukkan gerbang.
Boim, gerbang buka.
Oh, jadi Bu Elsa udah mau pulang?
Siap, Bu. Langsung saya buka gerbangnya.
Gak ada sopan-sopannya tau nggak?
Al memperlakukan gue kayak begitu, pada ikut-ikutan nih sekarang.
Jadi dia nyuruh gue pergi.
Tapi gue belum selesai ngomong.
Kayak diusir gini gue.
Tapi setahu gue Aldebaran tuh amnesia.
Tapi bukan berarti dia nggak tahu namanya sopan santun.
Ya, Mas Al memang amnesia.
Mungkin dia nggak ingat apa-apa.
Dia juga baru ketemu sama kamu.
Mungkin dia punya feeling yang kuat.
Aku rasa itu pilihan yang tepat.
Untuk Mas Al melakukan itu.
Ini gimana sih?
Mbak juga udah tahu kamu tinggal sama Sienna kan?
Mbak tahu rumahnya Sienna juga dilemparin sama batu.
Mbak juga tahu Sienna yang minta untuk jadi brand ambassador.

bagaimana anta harum